Pemerintah Provinsi Jawa Barat berinisiatif mengajukan cuti untuk Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke Kementerian Dalam Negeri.
Hal itu dilakukan agar pemerintahan di Provinsi Jawa Barat tetap berjalan.
Pada 28 Mei 2022, Menteri Dalam Negeri memberikan surat izin terkait izin keluar negeri dengan alasan penting.
Sedangkan yang menggantikannya untuk sementara waktu adalah Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Alhamdulillah tanggal 28 Mei lalu Menteri Dalam Negeri memberikan surat izin terkait dengan izin ke luar negeri dengan alasan penting.
Di dalam surat dari Menteri Dalam Negeri disebutkan yang pertama bahwa pemerintahan di Jawa Barat ini harus terus berjalan.
Dan yang kedua adalah yang menjadi pimpinan selama Bapak Gubernur.
Melakukan izin dari 29 sampai 4 Juni adalah dipimpin oleh Wakil Gubernur.
Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian memberikan dukungan dan doa terbaik kepada Ridwan Kamil.
Sementara kegiatan dilaksanakan oleh Wagub dan kita pantau juga kegiatan yang dilaksanakan oleh Wagub.
Di bawah Wagub juga berjalan lancar.
Cutinya selama berapa hari, Pak?
Kalau saya tidak salah 7 hari tambah 7 hari, kan tiap cuti 7 hari ya, sesuai aturan.
Setelah itu nanti bisa perpanjang ke 2 hari.
Diketahui, Ridwan Kamil ikut serta langsung dalam pencarian putra sulungnya, Emmeril Khan Mumtaz atau Eril.
Yang hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss pada 26 Mei lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, terkait hal ini pemirsa, upaya pencarian Emmeril Kahn Mumtadz yang terseret arus di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Di hari keempat pencarian, polisi maritim Bern telah mengkerucutkan area pencarian pada lokasi yang dinilai paling potensial.
Dengan dipimpin langsung oleh Kepala Polisi Maritim dari Bern.
Kedutaan Besar Republik Indonesia KBRI Bern mengatakan.
Polisi Maritim Bern telah mengerucutkan area pencarian Emeril Khan Mumtaz pada lokasi yang dinilai paling potensial di wilayah Marzili.
Dengan dipimpin langsung Kepala Polisi Maritim Baron.
Hingga hari keempat, pencarian putra sulung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil itu masih menjadi prioritas polisi di Swiss.
Petugas gabungan menurunkan kapal, drone, hingga teropong yang bisa melihat di kedalaman sungai.
Namun, semua upaya belum membuahkan hasil.
Adik Ridwan Kamil, Elpi Nazmuzaman, mengungkapkan.
Ridwan Kamil beserta istri juga terus mendampingi proses pencarian.
kepala polisi maritim bern telah mengerucutkan area pencarian di jawa barat rituan kamil
kepala polisi maritim bern telah mengerucutkan area pencarian di jawa barat rituan kamil

Itu dilakukan secara zigzag.
Begitu.
Dan satu bot itu diisi oleh tiga orang.
Satu pengendali bot, dua menggunakan teropong yang bisa melihat ke kedalaman.
Dan dalam kesempatan ini dari otoritas Swiss, pihak luaran KBRI.
Diperkenankan untuk berkoordinasi melihat dari jarak dekat.
diperkenankan untuk berkoordinasi melihat dari jarak dekat
Sebelumnya, Eril hilang saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss.
Pada Kamis 26 Mei 2022.
Ia diduga terseret arus sungai yang cukup deras.
Ketika itu Eril sedang berada di Swiss untuk mencari sekolah dan beasiswa.